Ternyata kamu yang menculik Syifa.
Kamu lihat sendiri kan?
Kamu lihat sendiri kan dengan mata kamu.
Ternyata Reno yang menculik Siva.
Kamu ini apa-apaan sih, Afif?
Selama ini kamu yang menculik Syifa.
Aku, Bella, dan semua keluarga sibuk mencari dia.
Ternyata kamu yang menculik dia, Reno.
Afif, kamu jangan salah sangka.
Kamu jangan berkelit.
Aduh, gimana tuh kalau Neneng dipecat?
Nanti nenek teh gak bisa dapat duit tambahan lagi.
Aduh, Neneng nanti dipecat.
Kamu ngapain di sini?
Bukannya kamu udah dipecat sama Neng Cynthia?
Kok emak tahu kalau Neneng mau dipecat?
Oh, jangan-jangan emak yang hapus video Neneng ya?
Eh, jangan nuduh sembarangan.
Saya nggak tahu video-video tentang Non Cynthia itu.
Nah, itu mah tahu tentang video.
Ih, emak teh ngapain atuh ikut campur urusan Neneng terus?
Jangan suka nuduh-nuduh sembarangan ya.
Ah, emak ini udah ketangkap basah masih aja ngelak.
Awas aja, Neneng teh pastiin kalau emak yang bakal dipecat.
Bilina, tolong bikinin aku jus.
Ya udah tuh biar.
Neneng aja yang bikin jusnya ya.
Dijamin lah jusnya pasti enak.
Ya udah deh boleh, tapi.
Jangan banyak-banyak ya gulanya.
Siap, Mbak Cynthia.
Gak pernah berubah.
Kalau Mbak Cynthia deket-deket sama Neneng.
Buat mecat aku.
Tapi kan rezeki dari Allah.
Bener ini rumah teman kamu yang nelfon tadi?
Iya benar, buat apa saya bohong, Pak?
Kalau sampai ketangkep basah.
Bayinya Bella ada di rumah ini.
Aku bisa masuk penjara.
Tapi kan tadi si Gavin bilang.
Dia lagi keluar rumah.
Semoga aja dia belum balik.
Kenapa Om Rafiq bawa dia ke rumah gue?
Kalau Om Rafiq sengaja ngejebak gue.
sudah mau ke rumah
Daripada gua ketangkep basah nyulik nih bayi.
Mendingan.
Dia nggak sadar gue sama ini bayi ada di sini.
Ini kesempatan gue melepaskan diri dari ini bayi.

Ini orang lihat Reno bukannya kabur.
Kok malah ke sini?
Terus ke mana tuh bayi?
Kok gak dibawa sama dia?
Jangan sampai
Gue ketahuan sama Reno mati, mati.
Kenapa Mas maksa saya untuk buka pintu rumah saya?
Gak usah banyak ngomong, buka pintunya.
Udah buka aja, buka.
Kalau boleh tahu.
Ada urusan apa ya datang ke sini?
Udah ketemu yang dicari?
Gak ada bayi kan di rumah ini?
Bapak lihat sendiri kan?
Kamu sembunyi di mana bayi itu?
Semuanya aman terkendali, Om.
Gimana cepetan ngomong, di mana bayi itu?
Di bagasi mobilnya Reno, Om.
Kamu taruh di mobil dia.
Bagaimana kalau terjadi sesuatu sama Syifa?
Bagaimana kalau Syifa dijual ke luar negeri?
Kamu lagi apa?
aku lagi merasa sedih
kamu lagi kalah
kamu lagi ke atoms
Bye.
Kenapa? Apa itu tentang Syifa?
Ternyata kamu yang menculik Syifa.
Kamu lihat sendiri kan?
Kamu lihat sendiri kan dengan mata kamu.
Ternyata Reno yang menculik Siva.
Cukup! Kamu ini apa-apaan sih, Afif?
Selama ini kamu yang menculik Syifa.
Aku, Bella, dan semua keluarga sibuk mencari dia.
Ternyata kamu yang menculik dia, Reno.
Afif, kamu jangan salah sangka.
Kamu jangan berkelit.
Aku gak berkelit.
Aku bener-bener gak tahu kenapa.
Syifa tiba-tiba ada di mobil aku.
Siapa yang naruh dia di situ aku juga nggak tahu.
Kamu pikir aku orang bodoh, ha?
Aku bisa percaya dengan omongan kamu.
Kamu pikir aku percaya?
Kalian pikir aku nggak tahu?
Apa hubungan kalian di belakang, ha?
Afif, kamu ini bener-bener keterlaluan ya.
Kasih Syifa ke aku.
Bella, jangan sentuh anak aku.
Jadi selama ini perkataan Mama dan Cynthia itu benar.
Siva itu nggak diculik.
Kamu yang menyerahkan anak ini ke Reno.
Pacar gelap kamu.
Ada suara ribut-ribut.
Kenapa ya mereka berantem?
Kamu kenapa tega ngomong kayak gitu, hah?
Kamu gak kasih lihat Syifa nangis?
Nur, cepet ke sini, Nur.
Kamu tahu kenapa aku ngajak kamu datang ke sini?
Dan kita menangkap basah Reno menculik Syifa.
Itu semua karena iklan yang kita pasang di media.
ada yang sms aku
SMS aku.

sifah menangkap basar reno menculik sifah

Sama kamu.
sifah menangkap basar reno menculik sifah
Aku mohon tenang dulu.
Ini semua salah paham.
Ada orang yang mau ngejebak aku.
Ada orang yang ingin kita bertengkar.
Ibu harus dengar semuanya.
Dan kamu gak usah berkelit, Reno.
Kamu bilang terjebak.
Yang aku tahu kamu terjebak dengan perasaan kamu sendiri.
Kamu pikir aku nggak tahu?
Kamu mengatakan di depan istri kamu.
Kalau kamu mencintai Bella sepenuh
aku ingin tahu
aku ingin tahu
Dan aku baru sadar sekarang.
Ternyata selama ini.
Kamu menggunakan Alika untuk dekat dengan Bella.
Kamu menggunakan anak-anak kamu untuk dekat dengan Bella.
Kamu mau merebut Bella dari aku?
Aku nggak akan menyangkal.
Aku memang bilang seperti itu ke istri aku.
Aku mencintai Bella.
Tapi aku nggak pernah menggunakan Alika ataupun Kenzo untuk menemui Bella.
Mereka memang mencintai Bella, Afif.
Dan asal kamu tahu.
Bertepuk sebelah tangan.
Sampai kapan pun Bella nggak akan pernah.
Berpaling dari kamu.
Dia hanya mencintai kamu seorang.
Afif, aku bisa jelasin semuanya.
Afif, buka pintunya, Afif.
Afif, aku bisa jelasin semuanya.
Aku bisa jelasin semuanya, Afif. Afif, Afif, Afif, Afif.
kita juga bisa jelasin
kita bisa selesai untuk menurutmu

bagaimana amannya maria
apa yang akan berlaku